Hari Pahlawan yang diperingati kemarin dengan berbagai cara.
Salah satunya yang dilakukan oleh puluhan komunitas sepeda tua Indonesia.
Ya, ini menarik sekali ya. Mereka melakukan napak tilas mulai Anyer, Banten,
Menuju ke Panarukan, Situbondo, Jawa Timur.
Dengan menempuh jarak 1000 km selama 12 hari.
Puluhan anggota komunitas sepeda tua Indonesia atau KOSTI ini.
Kamis sore tiba di Kecamatan Panarukan, Situbondo, Jawa Timur.
Mereka sebelumnya bersepeda selama 12 hari.
Menempuh jarak 1000 km dari Kecamatan Anyer, Banten.
Begitu sampai di Tugu Anyer Panarukan, mereka disambut sukacita.
Mereka juga tak henti-hentinya meneriakkan yel-yel kemerdekaan.
Anggota komunitas sepeda tua Indonesia ini sengaja bersepeda.
Demi memperingati Hari Pahlawan Nasional 10 November.
Dengan cara melakukan napak tilas Anyer Panarukan.
Napak tilas ini dilakukan untuk mengenang jasa pejuang yang gugur.
Saat menjalani kerja paksa di era penjajahan Belanda.
Pembangunan jalan sepanjang 1000 km dari Anyer hingga Panarukan.
Dilakukan di era Gubernur Jenderal Helman Willem Daendels.
Jalan di sepanjang pantai utara Pulau Jawa ini juga dikenal dengan sebutan Jalan Daendels.
Pengerjaan jalan ini memakan waktu selama setahun.
Dari tanggal 28 sampai tanggal 10 nih, 12 hari.
Oh, Pak, semangatnya apa ini, Pak?
Semangatnya maju tak gentar itu aja.
Dalam rangka Hari Pahlawan, Pak.
Hari Sumpah Pemuda dan Hari Pahlawan.
Kita napak tilas perjuangan rakyat Indonesia dalam membuat jalan Daendels.
Anggota komunitas Sepeda Tua Indonesia ini mengharapkan
Agar warga bisa mengambil pelajaran dari peristiwa pembangunan Jalan Daendels.
Yang telah merenggut ribuan nyawa rakyat Indonesia.
Hasim Wahid, Situbondo.